Merespon perkembangan era digital masa kini, CNN Indonesia memperluas jangkauannya.
Dengan menyapa penonton setianya melalui berbagai jejaring media sosial.
Salah satunya melalui kanal Twitter dan YouTube yang juga membuka ruang bagi para penonton.
Untuk berkomentar setiap tayangan berita secara real time.
Lalu kira-kira seperti apa wajah CNN Indonesia bagi para penonton setianya saat ini?
Yuk kita simak informasinya.
Inilah CNN Indonesia. Dalam komitmennya menjadi stasiun televisi berita terdepan di tanah air,
CNN Indonesia senantiasa menghadirkan informasi yang tak hanya akurat dan terpercaya.
Namun juga memiliki kualitas terbaik dalam visual tayangannya.
Merespons perkembangan digital yang kian pesat, CNN Indonesia mengembangkan jangkauan pemberitaannya.
Tak hanya melalui saluran TV kabel Transvision.
Namun juga melalui beberapa kanal media sosial.

Tim media sosial CNN Indonesia bekerja dengan penuh integritas.
Agar setiap informasi yang ingin disampaikan bisa diterima dengan baik oleh netizen tanah air.
Social media response team ini fungsinya lebih banyak mengalirkan konten ke sosial media.
Di CNN Indonesia ini konten sangat banyak.
Dari konten yang kita miliki setiap hari.
Zamannya sosial media ini orang kadang mencari konten itu dari tempat yang salah.
Harapan kami, kami bisa memberikan konten yang terbaik untuk pemirsa.
Untuk penggiat di sosial media dari konten-konten yang kami miliki.
CNN Indonesia juga berhasil menjadi yang pertama.
Menayangkan beberapa momen dan informasi penting.
Melalui sebuah tayangan video berita dengan format 360.
Di Indonesia ini belum ada channel berita atau TV berita yang menggunakan 360 ini dalam peliputan.
Karena itu kami mencoba berusaha hadir menjadi yang pertama.

Ada kemampuan dari kamera 360 ini yang tidak bisa dilakukan oleh kamera-kamera yang lainnya.
Yang kedua adalah interaktif.
Selain menangani kanal Twitter.
Tim juga fokus mengelola kanal YouTube CNN Indonesia.
Melalui kanal ini, para penonton setia dapat menikmati berbagai tayangan ulang.
Dari informasi pilihan redaksi CNN Indonesia.
Tak hanya itu, untuk memudahkan setiap penonton agar tetap dapat menyaksikan tayangan CNN Indonesia.
Sejumlah peristiwa besar kerap ditayangkan dengan format live streaming di kanal YouTube.
Melalui langkah ini, berbagai tayangan terbaik.

Dinikmati dari mana saja dan kapan saja.
Penayangan siaran berita secara live streaming di kanal YouTube.
Juga membuka ruang interaksi secara langsung dengan para penonton setia CNN Indonesia.
Para penonton acapkali memberi komentar kritis.
Baik berupa masukan, kritik, hingga pujian terhadap kualitas tayangan.
Nonton CNN kadang di televisi, kita sering buka channel CNN.
Di YouTube kita juga sering ketika kita ingin melihat ulasan berita yang mungkin sudah disajikan atau yang baru.
Anchornya bagus cara bawain beritanya, kemudian beritanya juga cover both side.
Kameramennya ambil gambarnya juga bagus.
Dan CNN itu sendiri beritanya itu beragam dan tidak terlihat punya apa ya, tendensi tendensi ke mana gitu.
Yang terpenting menjaga keutuhan RI, itu yang terpenting.
Jadi mau.
Berita apa pun silakan, tapi dalam koridor tidak memecah belah.